Kita beralih ke informasi lain, gerilya Pansus Hak Angket KPK berlanjut.
Kamis ini anggota Pansus mendatangi Lapas Sukamiskin Bandung.
Untuk mencari keterangan dari para narapidana kasus korupsi yang ditahan di sana.
Dan dipimpin langsung oleh Ketua Pansus Agun Gunanjar.
Kunjungan ini bertujuan untuk mencari informasi terkait metode penyidikan.
Yang dilakukan oleh KPK untuk memeriksa para narapidana.
Beberapa anggota Pansus juga hadir dalam kunjungan ini.
Di antaranya Muhammad Misbahun dari fraksi Golkar.
Serta Masinton Pasaribu dan Arteria Dahlan dari fraksi PDI Perjuangan.
Selain ke Lapas Sukamiskin, Pansus juga berencana akan mendatangi.
Rutan Pondok Bambu, Jakarta Timur, juga dengan agenda yang sama.
Setelah berada di dalam lapas selama sekitar 8 jam,
Tim Pansus Hak Angket ke DPR terhadap KPK keluar dari gerbang Lapas Sukamiskin.
segera mencari keterangan dari pansus
7 malam waktu Indonesia Barat.
Cukup banyak informasi yang kami peroleh.
Mungkin berkasnya ya dalam bentuk buku saja, itu entah berapa buku.
Termasuk beberapa testimoni, pernyataan yang juga ditandatangani oleh yang bersangkutan.
Termasuk seluruh keterangan-keterangan mereka juga kita rekam.
Dan mereka juga menyatakan kesiapannya apabila suatu ketika, suatu saat dibutuhkan.
Secara formal untuk diundang untuk memberikan keterangan seperti apa yang sudah dia utarakan.
Adapun berkenaan dengan materi-materinya, itu adalah materi kegiatan konten pansus.
Yang tidak mungkin kami buka karena kami masih harus menguji.
Mereka mengatakan ada sejumlah hal yang menyatakan bahwa terjadi kesewenang-wenangan.
Terjadi ancaman, ya, terjadi intimidasi, terjadi pelanggaran-pelanggaran hak asasi.
Yang memang.
Bahkan juga terjadi pelanggaran-pelanggaran yang sifatnya private, keluarga dan sebagainya.
Nah, itu semua mereka ungkapkan dan mereka semua bertanggung jawab.